Nama saya Benediktus Dimas.
Kotaknya kayak kotak piagam sih ya?
Yang lagi tren 75.000.
Hanya disebarkan saat kemerdekaan.
Isinya adalah uang pecahan 75.000.
Yang sekarang lagi banyak diperbincangkan.
Nggak tahu ya, apa nggak boleh buat jadi.
Kalau dilihat sih kayak duit mainan.
Kalau lihat di media sosial sih.
Satu uang kertas ini dengan satu KTP.
Kemudian ada di sini ada MRT.
Aku kurang tahu jembatannya apa, ada jembatan.
Jembatan di Papua nggak sih?
Memperingati 75 tahun Indonesia Merdeka.
Makanya di sini juga angkanya 75.
Anak-anak Indonesia gitu yang pakai.
Apa? Baju adat khas.
Ya? Iya, kayak galaksi deh.
Kayak ada teksturnya gitu.
Yang ini Jawa juga deh kayaknya.
Nah, di sini kan menggambarkan masing-masing perwakilan.
Dari ujung barat ke ujung timur.
Mungkin mau menampilkan apa-apa yang
Apa ya, keberagaman Indonesia dari segi daerahnya.
Diwakili dengan anak-anak yang pakai baju adat.
Tapi kita harus maju ke depan.
Untuk pembangunan Indonesia yang lebih baik.
Sudah merangkum keseluruhan dinamika yang ada di Indonesia.
Kemajuan Indonesia juga dengan transportasinya.
Dan beberapa pembangunan-pembangunan.
Jadi memang maksimal satu KTP satu.
Namanya juga harus menerima.
Total semua adalah 75.000.
Ya, yang UPK dong.
Ya kok yang ini?